Dan untuk mengetahui bagaimana jalannya voting dan peran Indonesia dalam rancangan PBB untuk status Yerusalem tersebut,
Sudah ada Dian Triansyah Jani, perwakilan tetap Republik Indonesia di PBB.
Selamat siang, Pak Dian.
Negara menentang, 35 negara memilih untuk abstain, dan sebanyak 128 negara termasuk Indonesia mendukung resolusi terkait Yerusalem.
Dan ini bisa Anda ceritakan bagaimana jalannya voting dalam sidang umum darurat PBB terkait Yerusalem kemarin.
Terima kasih, selamat siang.
Voting dilaksanakan tadi pagi di waktu New York dan hasilnya seperti dimukakan tadi cukup signifikan.
Menyatakan dukungannya terhadap resolusi di special session PBB ini.
Dan ini merupakan suatu hal yang menunjukkan keinginan masyarakat internasional.
Agar semua resolusi-resolusi PBB dapat dipatuhi.
Dan kembali lagi isu Palestina dan pemindahan ibu kota Israel menjadi Jerusalem menjadi ibu kota Israel.
Ditentang habis-habisan oleh sebagian besar anggota PBB.
Dan resolusi telah disepakati menjadi suatu keputusan di PBB.
Jadi kira-kira begitu jalannya sidang pada pagi hari di New York tadi.
Ya, Pak Dian, dan bagaimana peran Indonesia pula dalam sidang umum darurat PBB kali ini?
Indonesia mendorong adanya special session sidang majelis umum.
Bekerjasama dengan OKI, negara-negara Islam.
Bekerja sama juga dengan negara gerakan non-blok dan Liga Arab.
Kita memprakasai adanya pertemuan khusus sidang Majelis Umum PBB yang ke-10 ini.
Antara lain untuk kembali lagi.
Agar Amerika Serikat dapat menarik kembali keputusan unilateralnya.
Untuk mengakui Jerusalem sebagai ibu kota Israel.
Dan juga agar tidak terjadi pemindahan kedutaan besarnya ke Jerusalem.
Jadi Indonesia menggalang banyak teman-temannya.
Baik di negara-negara yang sepandangan.
Maupun negara-negara lain yang di luar OKI.
Untuk sama-sama mendukung resolusi.
Yang menjadi resolusi OKI dan resolusi Liga Arab.
Kami kebetulan juga adalah wakil ketua Komite Palestina.
Jadi kita berperan sangat aktif untuk mendorong agar resolusi ini dapat disepakati bersama.